Usai sidang perdana terdakwa Mario Dandi dan Shane Lucas.
Menceritakan kondisi anaknya yang masih belum pulih.
Akibat penganiayaan, kondisi kognitif maupun motorik David belum sempurna.
Sehingga masih membutuhkan bantuan orang lain yang menjaganya 24 jam.
Ayah David pun geram ada pihak yang menganggap peristiwa ini penganiayaan ringan.
Ada trauma yang cukup dalam di otak bagian luar sebelah kiri.
Hal tersebut mempengaruhi pusat keseimbangan dari David.
Itu yang motorik.
Sedangkan yang kognitif, anak saya sampai saat ini belum tahu warna.
Nggak bisa bedain ini warna apa, warna merah, biru, hitam.
Kemudian yang motorik juga sampai detik ini anak saya belum bisa mandi sendiri.
Jadi kita ada home care sampai saat ini, perawat yang 24 jam di rumah.
Belum bisa memakai celana sendiri, artinya dia membungkuk gini, dia belum bisa.
Dan efek terberatnya kemarin sampai dipasang pen di kakinya.
Sebelumnya pada Senin lalu, ayah David sempat membagikan kondisi terkini anaknya di media sosial.
Efek cedera otak yang berat membuat David belum bisa bergerak bebas.
Meski kondisinya berangsur membaik, David masih harus menjalani terapi.
Yang cukup panjang.